Kenapa? Ya Allah, kami yang lebih-lebihin pasar malam. Emang sebenarnya ini ada apa sih? Itu orang tua santri.
Pada dari kampung datang, katanya mau bawa anaknya pulang. Itu kenapa ya? Astagfirullahaladzim. Pak, sabar, sabar, sabar dulu, Pak.
Bapak, ibu-ibu, saya mohon kesabarannya ya, Pak. Karena ini baru pertama kali terjadi di
Pondok Pesantren Kunanta. Betul, Pak. Jadi begini, Pak.
Pondok Pesantren Kunanta itu selalu menjaga kebersihannya. Sebab apa? Sebab kebersihan itu.
Sebagian daripada iman. Apalagi Pak, itu ustadz dan ustazahnya Pak, bersih bersih, cantik cantik.
Ganteng-ganteng, wangi-wangi. Terlebih nih saya nih, Ustadz Musa yang mulia dasantun. Saya itu selalu.
Tampil charming, wangi dan menggemaskan. Apalagi kalau mau ada pengajian bareng sama Ustazah Abel. Saya.
Pasti wangi. Bapak-bapak, ibu-ibu, jangan percaya. Anak saya udah jadi korbannya. Mungkin ini.
Udah sering terjadi, tapi sering ditutup-tutupin. Iya, betul. Ayo masuk. Pak, sabar, Pak, sabar, Pak. Sabar.
Ustaz Musa kenapa dipukul-pukulin gitu?
Pak, tolong Pak, jangan main kekerasan ya, Pak. Ustadz, Ustadz nggak apa-apa, Ustadz. Nggak apa-apa.
Enggak. Kamu kayak sakit gitu. Ayo, udah sakit berarti sakit sakit ya. Ya sakit ya. Padahal kan kita tidak boleh menyelesaikan.
Masalah dengan kekerasan karena ajaran Rasulullah SAW, kita harus bermusyawarah untuk mencapai.
Mufakat buat udah tuh sekarang Ustaz Musa lagi dipukulin. Sekarang kita cari topan. Yuk. Emangnya.
Ada hubungan gitu buat nyari Topan. Mau ngapain? Ada apa hubungannya? Kita tanya sama si Topan.
Apakah benar dia keracunan makanan dari Kunanta? Ayo cepetan, cepetan, cepetan, ayo, ayo, Dot.
teman teman teman teman teman teman teman teman teman teman teman teman teman teman teman teman
Kalau di gerbang lagi banyak orang-orang yang ribut-ribut.
Ada apa sih bapak-bapak, ibu-ibu? Harap tenang, harap tenang. Ribut-ribut di sana adalah.
Orang tua santri yang protes gara-gara Topan sakit dan muntah-muntah. Gara-gara Topan sakit.
Si Topan, apakah dia benar sakit atau pura-pura? Bisa jadi kalau dia bohong, ya benar.

sekarang teman teman kita harus berpencar cari topan nanti kita ketemu disini lagi

wau stake lah wah tukurin kukurin wah bapak saya mohon sabar tolong semuanya jangan main adegan apapun khalifah dan berbual marc emery nih warnanya mungkin disini lagi mengh women two ceritanya
Lepasin.
Ah, syukurin.
Syukurin.
Wah, Bapak, saya mohon.
Sabar, tolong semua.
Main ada kekerasan ya Pak. Saya mohon sabar, saya mohon tenang ya semuanya. Saya mohon kebijaksanaan dari kalian.
Karena ini baru pertama kali terjadi di pondok pesantren kita. Ya, sekarang kalau memang santri kalian masuk.
Ini dengan cara baik-baik. Jadi saya mohon kalau memang ada masalah juga kita selesaikan secara baik-baik.
Ya, terus bagaimana ini?
Ya gini aja, gini gini. Sekarang bapak-bapak semua, ibu-ibu, kita masuk ke dalam, kita duduk bareng sambil mendengarkan Ustazah Bella bernyanyi ya.
Maksud saya sambil membicarakan ini bagaimana cara mencari solusinya gitu, Pak.
Ya kan? Masuk Pak, silakan Pak.
Mari silakan masuk.
Kok mereka pada masuk sih?
Jadi santrinya Kunanta, Bos.
Aduh, pakai jadi santri segala, jadi satpam.
Oke, siap. Jadi satpam Kunanta.
Anak buah, badan doang yang gede, otak gimana?
Gua kasih tau ya, lu berdua entu harus seliki.
Buruan, cepet buruan.
Ingat, lo berdua harus hati-hati main cantik. Jangan sampai ketahuan, oke?
Siapa mereka ya?
Perasaan mereka pernah ke warung.
Ada apa sih?
Oh, di depan santren.
Rame banget pada kumpul.
Ya Allah, kami yang ngelebih-lebihin pasar malam.
Emang sebenarnya ini ada apa sih?
Itu orang tua santri yang pada dari kampung datang.
Itu kenapa ya?
Lilis, kita kembali ke asrama saja.
Kami pamitan ke asrama ya.
Pak Satpam, mohon maaf ya Pak, Bapak bisa kembali lagi ke gerbang. Soalnya saya mau ngomongin sesuatu sama Mpok Siti.
Oh begitu ya?
Yaudah, bisa aja Bella. Kalau begitu saya balik ke depan lagi, takut gerbang digotong-gotong.
Iya, Pak ya.
Positi mau bawa aja.
Yuk, Mpok, kita ke dapur.
Aku udah nyari di UKS tapi nggak ada juga si Topan.
Sama nih, aku juga udah nyari ke sana-sana tapi nggak ada juga.
Udah cari di sekitar kelas gak ada.
Aku juga udah nyari di UKS, tapi temannya juga.
Di toilet juga nggak ada kal si Topan.
Nah, terus kita berdua ke belakang. Nggak ada juga si Topan. Ke mana kira-kira?
Kita juga nggak nemuin Topan, Kal. Topan, Kal.
Ya Allah.
Bisa nggak ada yang ketemu.
Ah, aku tahu. Gimana kal?
Udah ikutin aku aja.
Terus kita di sini ngapain, Kal?
Kita atau sama siapa? Ceritain dong. Kalian bos kalian siapa sih? Udah kalian ikutin bos kalian.
Aja. Aku nggak betah di sini. Aku gak kepilih jadi ketua santri. Ditambah bos kalian siapa? Siapa? Terus ya, ditambah ada orang keracunan. Itu kan takdir.
Apalagi? Please jangan baper ya, jangan baper. Apaan sih? Tekad aku udah bulat. Bukan segitiga, bukan persegi.
Bukan persegi panjang. Aku mau pergi dari Kunanta. Ya, Sobri. Tar dulu. Apaan sih? Enggak lepasin apaan? Ini.
Berdua sungguh Iya. Please kamu jangan pulang dong. Kita jadi deh, kita mau deh jadi anak buah kamu lagi, ya kan, Lukman?
Iya, loh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kita kan pengen jadi anak buahnya si Sobri. Sebelumnya siapa? Oh iya.
Tapi ada dua syarat. Apa? Yang pertama, kalian harus manggil aku dengan sebutan Bos Sobri.
Yang kedua, kalian harus turutin apa yang aku mau.
Kalian harus turutin apa yang aku mau.
Yaudah, kalian harus turutin apa yang aku mau jadi.
Biar aku nggak pulang.
Bajunya taruh lemari.
tasnya jangan tasnya